Saatnya Soundbite of the Week, ada gula, ada semut.
Inilah perumpamaan yang diberikan oleh Ketua DPP PDI Perjuangan Bidang Kehormatan Komarudin Watubun.
Kepada Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka yang juga putra Presiden Jokowi dan juga kader PDI Perjuangan.
Gibran Senin lalu, kalau Anda ingat, dipanggil ke Jakarta bertemu dengan petinggi PDI Perjuangan.
Untuk diberikan teguran atas sikapnya bertemu dengan bakal capres Pak Prabowo Subianto di Solo.
Pasca pertemuan, Gibran mengatakan tegak lurus terhadap arahan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Terkait pemilihan presiden 2000.
Hari ini saya sudah mendapat banyak sekali masukan, nasihat.
Saya juga sudah menjelaskan kronologi dari A sampai Z terkait pertemuan kemarin.
Dan alhamdulillah beliau-beliau dapat memahami itu.
Sekali lagi terima kasih untuk masukan dan nasihatnya.
Dan sekali lagi, saya sebagai kader PDI Perjuangan, sebagai kader muda,
Saya akan tetap tegak lurus sesuai arahan Ibu Ketua Umum.
Dan sepekan terakhir ramai informasi seorang anggota DPR melakukan KDRT kepada istri kedua yang sedang hamil.
Ketua Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI Adang Daradjatun menegaskan bahwa MKD tidak melanjutkan pemeriksaan dokumen pelaporan.
Anggota Komisi 8 DPR Bukhari Yusuf karena ia sudah mengundurkan diri sebagai anggota Dewan.
Di dalam peraturan DPR nomor 2 tentang mekanisme, yaitu bahwa pemeriksaan dilakukan terhadap anggota DPR RI.
Atau lembaga-lembaga atau pimpinan DPR yang dalam hal ini melakukan suatu pelanggaran etika dan sebagainya.
Jadi dengan klausul tersebut.
Bahwa BY sudah mengundurkan diri dan dia bukan lagi anggota DPR dan akan DPAW oleh partai.
Otomatis MKD tidak akan meneruskan.
Jadi pemeriksaannya selesai karena saudara BY itu sudah mengundurkan diri.
Dan belakangan ada statement dari pihak Bukhari Yusuf yang mengatakan bahwa.
Laporan ke MKD terkait tindak KDRT itu adalah sebuah fitnah.
Dan kita ke yang informasi yang berikutnya atau soundbite yang berikutnya.
Harga resmi tiket pertandingan FIFA Matchday antara Argentina melawan Timnas Garuda akan diumumkan Senin 29 Mei 2012.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengatakan saat ini PSSI masih dalam tahap negosiasi dengan pihak Argentina.
Untuk tiketing dan juga proses bidding untuk.
jadi insya allah
jadi insya allah
Jadi.
Insya Allah nanti hari Senin kita juga ada pengumuman untuk hak siar media untuk seluruh pertandingan tim nasional sampai akhir tahun ini.
Jadi itu Senin nanti ada pengumuman mudah-mudahan atau mungkin Selasa lah.
Jadi kabarnya yang beredar di media sosial kemarin itu adalah hoaks karena PSSI dikatakan tidak menjual tiket sendiri dan katanya harganya juga tidak semahal itu.
Katanya harganya merakyat.
Kita tunggu hari Senin.